Sejak Senin, sejumlah perajin tahu di Kelurahan Paninggilan dan Lembang, Tangerang, Banten.
Mulai memperkecil ukuran tahu yang mereka produksi.
Harga kedelai impor, bahan baku utama pembuatan tahu yang kian mahal menjadi pemicunya.
Dari semula Rp8.000, harga kedelai impor kini menjadi Rp11.000 per kilogram.
Opsi mengurangi ukuran tahu pun menjadi pilihan perajin.
Menaikkan harga jual tahu dari Rp5.000 perbungkus menjadi Rp7.000 perbungkus.
Akan menuai protes dari konsumen.
Jumlah produksi tahu juga menurun.
Dari semula 1,5 ton sehari kini menjadi 1 ton per hari.
Agar tak terus merugi, para pengusaha tahu tempe akan berhenti produksi selama 3 hari.
Mogok produksi akan dilakukan pada 21 Februari mendatang.
Bahan baku ada, mudah.
Cuman harganya itu nggak terjangkau gitu.
Ya, udah kerja bakti nggak ada untungnya.
Biasanya berapa sih Pak harganya?
Biasa normalnya awalnya ya antara 7.000.
Perajin tempe dan tahu di kawasan Komplek Pusat Industri Kecil Kopti.
Kalideres, Jakarta Barat juga mengeluhkan tingginya harga kacang kedelai impor.
Sejak beberapa hari terakhir.
Misalnya kalau kita nih dampaknya kenaikan kacang untuk produksi.
Biasanya kan kita produksi kan bisa 2 kintal atau 1 kintal setengah.
Sekarang produksi cuma 1 kintal.
Karena mengenai kenaikan harga kacang ini kan mutlak ini kan selalu mahal gitu ya.
Seperti diketahui, harga kedelai dunia naik karena negara eksportir seperti Tiongkok.
Meningkatkan jumlah impor mereka dari Amerika Serikat.
Produsen terbesar kacang kedelai di dunia.
Hal tersebut membuat berbagai negara saling berebut stok kedelai.
Hingga berdampak naiknya harga jual.